Gue kan udah bilang.
Mau dukung Putri.
Gue juga udah janji mau doain dia.
Sekarang gue gak nyanyiin kesempatan ini.
Kumat deh isengnya.
Pokoknya saya nggak mau rumah saya disita.
Sekali lagi kami minta maaf, Pak.
Kami hanya menjalankan tugas.
Kalian semua benar-benar keterlaluan.
Kamu tutup aja pintunya.
Saya bawa mobil sendiri.
Kasihan Pak Alex.
Mau ngapain sih nih Ata?
Gue sama Rizky cuma mau ke kantin nyamperin Putri.
Please jangan macem-macem deh.
Kita bertiga itu mau ngeband lagi, Riz.
Formasi kita nggak bakal bisa jalan.
Kalau lo gak jadi gitarisnya.
Gue gak berminat.
Lagian juga nih.
lagian juga nih
Gue udah jelasin ke pangeran sama Gio juga masalah ini.
Nggak ada hujan, nggak ada angin.
Panjang ceritanya, Cit.
Band kita itu udah dipercaya buat manggung di salah satu kafe.
Semua itu gak bakal bisa jalan.
Kalau nggak ada gitarisnya.
Kita ngeband kayak dulu lagi, bareng-bareng.
Persis sama kayak waktu kita SMA.
Gue gak berminat.
Jadi tolong lo gak usah bahas masalah ini lagi.
Ran, udah dong.
Lo gak perlu teriak-teriak kayak gitu.
Yang ada nanti lu sama Rizky malah jadi ribut.
Biasa aja nanggepinnya.
Sok banget jadi orang.
Cuma please yaudah deh.
Nggak usah dibahas.
Kalau cuma bikin lo kesel doang.
Dari awal harusnya kita nggak usah ngajak dia.
Sok banget tuh orang.
Gue udah tau.
Pasti bakal gini jawabannya.
Jijik banget kan kayaknya.
Ya udah gak usah emosi terus, kenapa sih?
Kok lo jadi nyalahin gue sih?
Gue itu tadi serius ngajakin si Rizky ngeband.
Eh, Citra, tungguin gue.
Lo gak usah masukin hati omongan pangeran tadi ya.
Ya, lo tau sendiri lah pangeran kayak gimana.
Tapi gue yakin dalam hatinya pangeran.
Gue sama sekali gak peduli sama omongan pangeran.
Sebelum dia teriak-teriak kayak tadi.
Gue juga udah nolak kok.
Dulu itu kita kompak.
Banyak banget yang nungguin perform Dead Flowers.
Lu gak kangen?
Lu gak pengen itu terjadi lagi.
Lu gak pengen kayak dulu lagi?
Bantuin kita semua.
Lo gabung ya.
Soalnya ntar malam kita udah harus perform.
Kita dibayar profesional kok.
Bukan ucapan terima kasih.
Bukan masalah bayaran juga kali, Tak.
Lagian ya, Dead Flowers itu gak pernah dapat bayaran yang gede setiap manggung.
Dan sekarang, Riz.
Masa kita sia-siain gitu aja?
kalau gak pernah
Gue.
Cepet-cepet menuhin tabungan gue, Ki.
Kalau gue niat kerjanya.
Gue yakin gue gak bakalan ngerasain capek.
Soalnya gue pengen banget lanjutin kuliah.
Gue pengen buat nyokap gue bangga dan bahagia sama gue.
Gue dukung lo, Put.
Pokoknya jangan lupa doain gue supaya masalah gue cepat selesai sebelum nyokap gue tahu.
Ya pastilah gue doain.
Gue kan udah bilang mau dukung Putri.
Gue juga udah janji mau doain dia.
Harusnya sekarang gue gak nyanyiin kesempatan ini.
Karena uang hasil ngeband itu.
Tabungan Putri.
Kumat deh isengnya.
Putri pasti nolak bantuan gue.
Kalau bantuin dia pakai uang yang selalu tersedia di rekening gue selama ini.
Karena itu emang bukan hasil kerja keras gue sendiri.
Tapi uang yang selalu gue dapetin dari mama.
Kali ini gue pengen bantuin Putri pakai uang hasil kerja keras gue sendiri.
Seriusan lu setuju?
Sumpah ini mampus, gue seneng banget.
Ini baru sohib gua.
Gue cuma pengen bantuin Putri.
Supaya Putri bisa bayar kuliah dan dia bisa kembali kuliah lagi.
Lo yakin sama keputusan lo?
Gue balik dulu ya.
Kalau sampai ada apa-apa.
Akhirnya semuanya selesai.
Dan kita punya waktu berdua buat pacaran.
Main kedip-kedip mata kayak gitu.
Udah kayak lampu taman lo.
Lo harusnya itu tahu keadaan.
Jangan main-main kayak gitu.
Yaudah kalau gitu sekarang kita jadi jalan kan?
Kita gak pacaran emangnya?
Apa, Pak? Sinta.
Pastikan Pak Alex tidak nekat masuk ruangan saya ya.
Saya tidak mau diganggu.